Perang antara Rusia dan Ukraina hingga saat ini masih belum menampakkan tanda-tanda akan berhenti.
Namun berbagai kendaraan tempur Rusia berhasil dihancurkan serta dikuasai oleh pasukan Ukraina sejak serangan Rusia pada 24 Februari lalu.
Sebuah kendaraan tempur anti serangan udara jarak dekat milik Rusia berhasil dikuasai oleh tentara Ukraina.
Kendaraan ini masih dalam keadaan utuh, berbagai peralatan di dalamnya juga masih bisa beroperasi.
Sementara itu, di berbagai lokasi lain di sepanjang jalan antara kota Kharkiv dan juga Chuhuiv,
Berbagai kendaraan tempur Rusia teronggok dalam keadaan rusak ataupun hancur ditinggalkan begitu saja oleh pasukan Rusia.
Tak hanya kendaraan tempur milik Rusia, berbagai kendaraan non-militer juga tampak hancur.
Tampak jelas bekas-bekas pertempuran hebat pernah terjadi di ruas jalan ini.
Kharkiv merupakan kota terbesar kedua di Ukraina dan salah satu kota yang mendapatkan serangan paling parah.
Dari pasukan Rusia.